Setelah ditutup pada bulan Januari lalu, Terminal Bus Antar Kota Grogol, Jakarta Barat kembali dibuka dalam arus mudik 2019.
Dinas Perhubungan kembali membuka terminal bus antar kota Grogol mulai dari hari ini hingga H+7 Lebaran 2000.
Selain menaikkan dan menurunkan penumpang, di terminal ini juga dilakukan proses rem cek oleh Dishub dan BPTJ.
Terminal bus antar kota Grogol kebanyakan diisi bus dengan rute Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Setelah dibuka, warga yang tidak harus berangkat dari Kalideres ataupun Pulau Gebang menjadi langsung digrogol untuk berangkat mudik.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit di Terminal Grogol, Jakarta Barat.
Ito, selamat siang. Apa alasan terminal ini
Akhirnya kembali dibuka terutama untuk bis akap Ito.
Ya, selamat siang Hanum, betul sekali.
Kurang lebih pada bulan Januari 2017, terminal bus antar kota Grogol memang ditutup oleh Kementerian Perhubungan.
Memang dikhususkan alasannya adalah agar bus-bus antar kota provinsi yang ada di sini pindah ke Terminal Pulau Gebang.
Karena mereka menginginkan adanya sentralisasi dari jalur bus-bus antar kota dan antar provinsi.
Namun memang terminal ini kembali dibuka.
Tepatnya di bulan Juni 2017 sampai nanti H+7 arus balik dari Lebaran 2017 dikarenakan karena adanya peningkatan kuota yang cukup tinggi yang terjadi di Terminal Kalideres maupun Pulau Gebang.
Maka dari itu Dinas Perhubungan memikirkan bagaimana cara agar arus tersebut bisa terurai.
Salah satunya dengan membuat terminal-terminal bayangan, dan terminal bayangan yang dimaksud adalah Terminal Grogol Jakarta Barat.
Mengapa Grogol dipilih untuk dibuka kembali?
Karena memang sebelum ditutup Hanum, banyak sekali warga yang melakukan prosesi mudik.
Dari Terminal Grogol, terutama bagi mereka yang akan melakukan perjalanan ke Jawa Tengah dan juga Jawa Timur, bahkan sampai Pulau Bali.
Artinya dengan membuka kembali terminal ini akan ada sedikit banyak kurang lebih 50 sampai 70 bus per hari dalam arus mudik yang akan berangkat dari Terminal Grogol.
Tidak melalui Terminal Kalideres dan juga Terminal Pulau Gebang.
Nah, walaupun telah dibuka hari ini, Hanum, memang tidak banyak bus yang sudah saya pantau hari ini sejak pagi hadir di terminal bus Grogol. Nah,
Pertama direncanakan akan hadir di sini pada pukul 12 sampai dengan 1 siang.
Sehingga memang belum banyak penumpang yang sudah berdatangan ke sini.
Namun seperti saya bisa tunjukkan ke Anda di belakang, ini sudah ada beberapa warga yang akan melakukan prosesi mudik ke daerah Jawa Tengah, utamanya ke Yogyakarta dan juga Solo.
Mereka sudah datang untuk pemberangkatan bus pada pukul 12 siang sampai dengan 1 siang nanti, Hanum.
Untuk keberangkatan dari terminal bus Grogol sendiri memang khususnya tanggal 29.
Sampai dengan tanggal 24 Juni dari para PO Bus sendiri sudah mengalami kehabisan tiket.
Artinya warga yang masih ingin mencari tiket bisa mencari di luar tanggal 21 sampai dengan 24 Juni.
Sedangkan untuk range harga tiket bus yang berangkat menuju Jawa Tengah, Jawa Timur maupun Bali ada di angka Rp400.000 sampai dengan Rp440.000.
Dengan asumsi memang tidak mencapai Rp500.000 karena harga tersebut sudah ditetapkan antara satu PO dengan PO yang lainnya.
Baik, Ito, bagaimana dengan kelayakan fasilitas pendukung terminal?
Karena kan seperti yang kita tahu bahwa Terminal Grogol ini sudah lama ditutup untuk bis antar kota, antar provinsi begitu.
Apakah masih layak untuk digunakan?
Ya, betul sekali, Hanum.
Memang jika dibandingkan dengan terminal bus besar Kalideres maupun dengan Pulau Gebang,
Memang luas dari Terminal Grogol tidak sebesar dua terminal tersebut yang pertama.
Namun dari segi ruang tunggu maupun fasilitas lain seperti toilet.
Stol-stol yang menjual makanan, warung makan besar maupun toko cemilan.
Memang tersedia di sini, Hanum.
Ini memang dikarenakan sebelum ditutup memang terminal ini sudah banyak digunakan untuk para pemudik melakukan mudik.
Artinya memang sudah dari tahun-tahun sebelumnya banyak orang yang menjual barang dagangannya.
Lalu juga fasilitas-fasilitas lain, ruang tunggu yang telah disiapkan bagi para pemudik.
Namun bisa saya sampaikan jikalau nanti ada lonjakan jumlah pemudik yang cukup banyak.
Mungkin saja terjadi kekurangan kursi ataupun ruangan untuk menunggu, Hanum.
Karena ruang tunggu hanya ada.

karena ruang tunggu hanya ada di sini

Artinya tidak ada tempat atau ruangan tambahan lain yang bisa digunakan warga untuk menunggu sebelum bus mereka datang.
Ini menjadi sebuah catatan juga bagi Dinas Perhubungan.
Selain tetap melakukan rem cek terhadap bus-bus yang akan melakukan mudik.
Mereka juga harus memikirkan bagaimana kenyamanan dari warga yang akan melakukan mudik tetap terjaga.
Sebelum nanti akhirnya mereka berangkat menuju Pulau Jawa yang lain.
Baik, Istiarto Sigit.
Terima kasih atas laporan Anda, selamat menjalankan tugas kembali.